Kerjasama inovasi teknologi maritim hingga mangrove menjadi salah satu hal yang disepakati dalam ICE Forum 2022.
Kerjasama dan kolaborasi ini juga yang sudah dilakukan oleh Indonesia dengan berbagai negara pulau dan kepulauan yang ikut serta dalam ICE Forum 2022.
Indonesia terus berupaya meningkatkan kerjasama beragam industri yang komprehensif dengan banyak negara, salah satunya Jepang.
Ditemui di Archipelagic and Island States Forum 2023 di Nusa Dua, Bali, Duta Besar Jepang untuk Indonesia,
kanasuki kenji pemampuan indonesia dan jepang
Memaparkan, Indonesia dan Jepang memiliki banyak sekali kerjasama yang berkaitan dengan kepulauan dan lingkungan.
Di antaranya teknologi sistem berbagi data peringatan dini bencana alam dan pusat informasi reservasi hutan mangrove sejak 2002 di Bali.
Well, I think we have a satellite system, and the satellite system collect the weather data, and that data is shared among the participating countries of the center.
So by doing so, we can give early warning and each country can prepare for natural disasters.
saya pikir semua peringatan awal atau perbagian data dilakukan dengan format digital
Format. So I'm sure that as we advance digital transformation in Japan and in Asia.
I think we can expect more smooth traffic of data among each other, and that.
Contributes to our ability to prepare for some kind of natural disaster in the future.
Tak hanya dengan Jepang, Indonesia juga bekerja sama dengan negara kepulauan lainnya.
Dengan Inggris, Indonesia banyak melakukan kerjasama digitalisasi dan teknologi di berbagai sektor.
Mulai dari digitalisasi program akses digital di wilayah terpencil hingga digitalisasi sektor layanan kesehatan.
Di Archipelagic and Island States Forum 2023, Inggris juga bekerja sama dengan beberapa komunitas untuk bisa mengembangkan ekoturism di wilayah pedesaan.
Di berbagai negara pulau dan kepulauan. So there's lots of technology being used, and we in the UK have as much to learn.
About technology as Indonesia does from the UK, but we really want to cooperate.
With education, it can help with their social life and so on. 2, 1. Kerjasama dan kolaborasi dengan berbagai negara kepulauan sangat penting dilakukan.
Yaitu mitigasi dan adaptasi perubahan iklim, ekonomi biru, penanganan sampah plastik di laut,
Dan tata kelola maritim yang baik dapat berjalan dengan baik.
KTT Archipelagic and Island States atau AIS Forum 2023 merupakan pertemuan tingkat tinggi negara pulau dan kepulauan.
Yang digelar di Nusa Dua, Bali.
Digelar pada 10 dan 11 Oktober.
KTT dihadiri perwakilan dari 30 negara dan tiga organisasi internasional.
Pertemuan tingkat tinggi yang dipimpin oleh Presiden RI Joko Widodo ini.
Menghasilkan deklarasi dengan judul Solidarity of the Archipelagic and Island States Forum.
Ada empat prioritas yang masuk di dalam deklarasi.
Yang pertama adalah mitigasi dan adaptasi perubahan iklim.
Kedua, ekonomi biru.
Ketiga, mengatasi sampah laut.
Dan keempat, tata kelola maritim yang baik.